Terima kasih Anda masih bersama kami di News Hour.
TNI memastikan tindakan Mayor Deddy Hasibuan dan para prajurit TNI yang mendatangi Polrestabes Medan.
Terkait penangguhan penahanan prajurit Ahmad Rosyid Hasibuan diduga sebagai show of force alias unjuk kekuatan.
TNI juga memastikan Mayor Deddy Hasibuan akan terkena disiplin militer.
Hal ini dikatakan Komandan Pusat Polisi Militer dan Puspom TNI Marsekal Muda Agung Handoko.
Dalam konferensi pers di Mabes TNI Jakarta Timur pagi tadi.
Kami dari hasil penyelidikan dapat menyimpulkan bahwa kedatangan DFH bersama rekan-rekannya.
Di kantor Polrestabes Medan dengan berpakaian dinas loreng pada hari libur.
Hari Sabtu dapat diduga atau dikonotasikan merupakan upaya show of force kepada penyidik Polrestabes Medan.
Untuk berupaya mempengaruhi proses hukum yang sedang berjalan.
Ini bisa dilihat dari video yang viral bahwa tidak semua personil yang ada di situ.
Berkonsentrasi untuk mendengarkan duduk persoalan yang sedang diselesaikan.
Tapi ada yang berlalu lalang di sekitar tempat mereka berdebat.
Terkait dengan mungkin ada indikasi bahwa tindakan tersebut bisa dikatakan.
Obstruction of justice, kami belum bisa mengarah ke sana.